Seorang pelaku jambret di Mojokerto babak belur dihajar massa setelah terpergok menjambret perhiasan milik warga.
Beruntung emosi warga berhasil diredam setelah petugas kepolisian datang ke lokasi untuk mengamankan pelaku.
Amuk warga ini tak terkendali saat pelaku jambret dibawa polisi menuju mobil patroli.
Polisi pun kewalahan hingga terlibat aksi saling dorong karena sejumlah warga terus berusaha meluncurkan tinju dan tendangan ke tubuh pelaku.
Setelah berusaha selama 1 jam, pelaku akhirnya berhasil diamankan ke mobil patroli.
Kemarahan warga ini bukan tanpa alasan.
Sebelumnya pelaku kepergok merampas perhiasan milik salah satu warga bernama Erni Suciati.
Namun naas, saat dijamret korban terjatuh dan langsung berteriak.
Sontak teriakan itu mengundang perhatian warga dan langsung menangkap pelaku beramai-ramai.
Sebelum ditahan, pelaku mendapat perawatan di puskesmas karena luka di sekujur tubuhnya.
Pelaku diketahui adalah warga pendatang dari Nusa Tenggara Timur.
Ia nekat menjambret karena terhimpit kebutuhan ekonomi.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sebuah kalung dan motor yang digunakan pelaku dalam menjalankan aksinya. Agung Wibowo.